Polda Jawa Timur menangkap tersangka kasus penyebaran hoax Pilpres dan isu SARA lewat Facebook.
Tersangka ditangkap Sabtu malam di rumah kosnya di Sidoarjo.
Saat menyebarkan hoax, ia mengaku sebagai jurnalis sebuah media massa.
Sabtu malam, tim siber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur menangkap tersangka penyebar hoax di Facebook, Arief Kurniawan Rajasa.
Di sebuah rumah kos di Desa Buncitan, Kecamatan Sedati, Sidoarjo.
Lewat akun Facebook bernama Antonio Banera, tersangka menulis hasutan dan berita hoax.
Jika paslon pilpres tertentu menang pada pemilu nanti, kerusuhan tahun 1998 akan terulang.
Di akun tersebut, pria berusia 36 tahun itu juga mengaku sebagai jurnalis JPNN atau Jawa Pos News Network.
Menurut Kabid Humas Polda Jatim, Kombes Pol Frans Barung Mangera,
Kasus penyebaran hoax semacam ini membuat resah masyarakat, apalagi ada isu SARA yang dihembuskan tersangka.
Nah, ini yang kita dapatkan dari yang bersangkutan.
Yang melukai itu adalah bagaimana tragedi 98 ini kepada etnis tertentu juga diulangi.
Ini yang betul-betul kita garis bawahi kepada rekan-rekan media.
Mengapa pimpinan Polri, mengapa pimpinan Polda Jawa Timur
Bapak Irjen Pol Dr. Andes Luki Hermawan sangat konsen terhadap kasus ini.
Ini menjadi sesuatu yang perhatian.
Kita semua, jajaran Polda untuk melakukan penangkapan terhadap manusia ini, terhadap orang ini.
Polisi menyita telepon genggam tersangka serta mengamankan akun Facebook Arif.
Yang sempat diubah namanya dari Antonio Banera menjadi Gatot Kaca.
Tersangka dijerat pasal 28 ayat 2 Undang-Undang RI nomor 19 tahun 2016.
Tentang perubahan atas UU Nomor 11 Tahun 2018 tentang ITE.
Dengan ancaman hukuman maksimal di atas 5 tahun penjara.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.